Setelah 5 tahun tak muncul dengan karya baru, The Groove mempersembahkan album barunya. Forever You'll Be Mine dipilih sebagai single pertama sekaligus menjadi judul album.
Berisi 10 lagu, album ini tidak hanya ditujukan untuk penggemar setia mereka, tapi juga berusaha merangkul segmen penikmat musik yang lebih luas.
Kita udah kangen nih, udah lama gak ketemu, jadi apa yang mau dikasih selama kepada masyarakat itu juga kita pikirin.
Mungkin kematangan kita berpikir juga nggak mau nempatin yang neko-neko, tulisan juga lirik.
Saya mencoba untuk menangkap energi teman-teman selama 5 tahun kosong ini, perjalanan apa yang patut ditulis. Jadi liriknya nggak mengada-ngada gitu.
Di tengah era musik digital, The Groove memilih untuk tetap mencetak album fisik.
Album itu seperti anak, harus diketahui banyak orang. Jadi yang mengkoleksi seperti saya, memang suka beli fisik, ya dia akan mendapatkannya.
Pengen tahu sejarah.

Yang pengen simple pakai zaman sekarang digital, silahkan saja.
Tapi kalau saya dari dulu memang kalau bandnya suka, aku pasti cari fisiknya karena ini kan ada fotonya, usaha banget gitu kita sampai meng-create ini jadi.
Keren gitu. Beda ya rasanya kalau megang.
Kalau saya sih tetap logonya budidayakan kembalilah fisik.
Beda rasanya memegang, melihat, membuka.
Tahu siapa yang terlibat.
Menyimpannya di rak, ngelap.
Gitu. Itu ada touching sendiri lah terhadap karya.
Momen ini juga dimanfaatkan The Groove untuk meluncurkan buku 19 tahun perjalanan karir mereka.
Soal buku, ini sebenarnya apa sih yang ingin disampaikan di buku ini?
Kalau buku sebenarnya isinya perjalanan 19 tahun The Groove.
Suka dukanya membangun dan mempertahankan sebuah band.
Pengennya jadi menginspirasi teman-teman, adik-adik yang mau berjuang juga di industri musik Indonesia. Adik-adik.
Panggung demi panggung mereka taklukkan.
Mulai dari pensi hingga festival bertaraf internasional.
Bongkar pasang personel adalah hal yang tak bisa dihindari.
Namun, pengalaman itulah yang membuat kebersamaan mereka semakin solid hingga sekarang.
Gria Putri, Jakarta.